Dia masih marah tuh sama lo.
Tapi tenang aja, gue udah belain lo kok.
Gue bilang aja, si Sabrina yang rese, bukannya lo.
Lo bakal dimaafin kalau misalnya lo musuhin tuh dia.
Kamu lihat tetangga sebelah tuh, hah? Anaknya rajin banget bantuin mamahnya.
Mah, Mama pernah ngeliat nggak anak tetangga sebelah tuh?
Benerin genteng sama bapaknya, nggak pernah kan?
Bapak mau mandi ah, capek.
Ah, payah osteoporosis sih.
Enak aja Papi bilang sudah proses.
Oh iya, Pak, nggak osteoporosis.
Payet lagi, itu lebih parah.
Ah, udah. Papa udah capek, mau mandi. Udah ya.
Kenapa kau senyum-senyum?
Itu lihat tetangga, akrab banget sama anaknya.
Itu sih seperti orang tidak punya kerjaan.
Bapak sama anak, kok tidak ada batasnya?
Oh, mantul dari sana.
Sudah ditunggu dari tadi.
Bah, bah, bah, bah. Sorry, Bah.
Bah, bah, bah.
Kamu duduk sini ya.
Orang tua disuruh-suruh.
Ya kan papa yang duduk di situ.
Papa paling deket sini.
Masih ada lagi nggak?
Udah, cukup ini aja.
Yang lain dekat.
Roy.
Lagi ada pertandingan basket.
Boleh, tergantung, Pak.
Kalau bayarannya memuaskan, oke.
Tapi kalau bayarannya nggak memuaskan.
Maaf, Troy banyak kerjaan, sibuk.
Hitungan banget.
Troy harus jadi pemain profesional.
Nah, belajarnya dari sekarang.
Gini aja.
Kalau kamu mainnya bagus dan menang.
Tapi kalau kalah gimana?
Benar ya, kamu pegang omongan kamu ya.
Mama saksinya.

Duitnya dari papa.
Maya bohong ya?
Udah, makan ah.
Untuk porseni yang akan datang.
Kita akan mementaskan sebuah drama.
Romli dan Juleha.
Yah, jadul banget, Bang.
Masa judulnya Romli dan Juleha?
Romi dan Juliet dong.
Itu kan cerita bule.
Kita sebagai generasi muda.
Wajib menghargai budaya serta karya cipta anak negeri sendiri.
Ini cerita Betawi.
Setelah saya melihat perkembangan latihan kalian masing-masing.
Saya telah memutuskan peran masing-masing.
Untuk peran Romli.
Dan untuk Yuleha.
Dia kan baru beberapa kali ikut latihan.
Walaupun dia baru.
Tetapi dia berbakat.
Dan cocok jadi Juleha.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Dan sekarang juga dia mau ngancurin gue lagi.
Iya, kemarin itu kan baru kelar casting.
Emang sih pelatihnya milih si Ali itu sebagai cowoknya.
Tahu-tahu si Sabrina malah ngerayu pelatihnya supaya dia jadi Juleha.
Padahal lo tahu sendiri dong, gue yang paling pas jadi Juleha.
Maksud lo si pelatih naksir sama Sabrina gitu?
Kok jadi lu sih yang ngeresewat?
Gue gak mungkin biarinin aja si Aldi itu direbut dari tangan gue.
Belum sih, tapi nyaris.
Ya, Troy, dia pasti marah tuh sama lo.
Tapi tenang aja, gue udah belain lo kok.
Gue bilang aja, si Sabrina yang rese, bukannya lo.
Lo bakal dimaafin kalau misalnya lo musuhin tuh dia.
Kok rese banget sih?
Lo yang jatuh sendiri kenapa jadi sewot?
Apaan sih? Ayo semuanya masuk.
Iya, Bu.
buka dewa masalah kudah